Ya ampun Mas Al, ada aja sih.
Tante, maaf. Aku buru-buru nih.
Gak apa-apa, it's okay. Tante bisa cari di supermarket lain.
Makasih banyak ya, Tante, ya.
See you, Tante.
Jangan ngebut-ngebut ya. Iya, Pak.
Mas Al ngapain ngejar ya?
Pak, Pak, stop, Pak.
Kalau sampai rumah kabarin saya.
Ya Mas, nanti aku kabarin ya.
Makasih lo udah perhatian.
Kamu kayaknya udah jatuh cinta ya?
Sama aku ya.
Gak usah GR deh.
Itu ibu-ibu yang tadi diantar Randy kan?
Itu kan ibu yang tadi.
kok sama al
Iya, Ibu, ada yang bisa saya bantu, Bu?
Sebentar ya, Bu.
Nama ibu siapa, maaf?
Nanti nama di nisannya siapa, Ibu?
Lahir dan meninggalnya kapan, Ibu?
Lahirnya tanggal 27 November.
Desember ya.
Kapan kamu ke sini, Mas, untuk ketemu sama anak kita?
Untuk apa kamu nyuruh aku untuk bawa anak kamu?
Kamu jelas-jelas tahu kalau itu bukan anak aku.
Nindi ini bukan anak Roy.
Dan ini berhak atas nama Mas Nino.
Karena dia adalah anak kandung dalam pernikahan yang sah.
Akhirnya dia telepon gue juga.
Kamu di mana, Sa?
Aku mau ketemu.
Ini aku di rumah sakit.
Yaudah, nanti kita ketemu di restoran yang.
Gue bakal urus dia setelah ini.
Untung tadi gue udah sempet.
Fotoin mereka berdua.
Ini kan bisa jadi bukti kuat.
Biar Aldebaran kemakan.
Omongin sendiri soal fakta dan data.
Aku baru tahu kamu sakit.
Yang penting kamu udah jenguk aku ke sini.
Michelle mau balik Jakarta loh.
Iya. She? Udah lama sekali aku gak ketemu Michelle.
Dia udah nikah belum?
Dia itu sibuk banget ngejar karirnya.
Kamu mau ya jemput Michelle di bandara?
Justru aku gak mau repotin Al.
Nggak sama sekali.
Ki.
Ke Pak Al ya.
Ke Mas Al.
Mas Randy. Ada apa? Kita selfie.
Dulu boleh ya?
Buru buru.
bishop wohn trat sugera nggak
Cuma cekrek jebret udah selesai kok gitu doang.
Kepegang sendiri tadi.
Mas Randy senyum ya, senyum.
Dah. Gak apa-apa ya. Udah ya.
Terima kasih ya, Mas ya.
Ya ampun, serasi banget.
Akhirnya aku bisa dapetin foto sama Mas Yayang Randy.
IG. Aku udah sampai rumah ya, Mas. Selamat bekerja. Jangan capek-capek.
Kok Pak Randy ada di sini, bukannya ada kerjaan bareng sama Mas Al?
Enggak, Bu, saya hari ini belum ketemu Pak Al di kantor.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Bu. Mari.
Kamu habis teleponan sama siapa, Mas?
Randy. Randy bilang katanya saya masih ada urusan lagi.
Dan itu harus saya sendiri yang handle.
Kalau bukan Randy, jadi siapa yang telepon dia tadi?

ma aku mau ke rumah
ma aku mau ke rumah
Jemput Michelle ya, Randy aja yang jemput.
Ya aku banyak kerjaan, Ma, sibuk.
Emang ke bandara.
Took the whole
Day. Sibuk ngapain sih?
Kamu tuh aneh banget sih, Al.
Atau kamu udah punya pacar?
Ada cincin di tangan kamu.

Pacar apaan sih, Ma?
Mama lihat berapa hari ini kamu gak pernah copot cincin itu.
Dari siapa sih? Your girlfriend?
Kamu takut pacar kamu cemburu?
Ini cuma perhiasan aja, Ma.

Iya, supaya nggak ada perempuan-perempuan yang deketin aku aja, Ma.
Makanya aku pasang cincin di sini.
Biar aku bisa fokus kerja.
Kamu sampai kapan kayak gini, Al?
Kalau kayak gini terus kamu gak akan nikah-nikah.
Jangan bikin mama pusing.
Pokoknya hari Sabtu kamu tetap jemput Michelle.
Alasan sibuk tak acceptable.
Mama ternyata sadar gue pakai cincin selama ini.
Gue pikir mama gak ngeh.
Sayang, makasih ya kamu udah mau maafin aku.
Aku seneng banget.

lo sudah deketin aku
Kamu pikir aku ngelakuin hal yang sama kayak Mbak Andin waktu dulu?
Sayang, aku tuh cuma makan siang sama bos aku.
Itu aja nggak lebih.
Kamu udah berkali-kali bohongin aku.
Saat ini kamu berbohong?
Atau benar-benar jujur.
Dan aku juga nggak tahu.
Udah seberapa banyak kebohongan yang kamu lakukan sebelum ini?
Aku bukan Mbak Andin yang hamil anaknya Roy.
Untuk sementara kita pisah rumah dulu.
Aku harap kamu mengerti dengan posisi aku.
Kita sama-sama bisa mengintrospeksi.
Apa rumah tangga ini masih bisa dipertahankan atau tidak.
Semua kebutuhan untuk kehamilan kamu tidak terpenuhi.
Aku akan bertanggung jawab.
Semua kebutuhan yang kamu perlukan.
Aku akan transfer tiap bulannya.
dan aku akan berhenti
Gak akan pernah tinggalin gue.
Karena gue mengandung anaknya.
Saat ini dia marah.
Dia pasti kembali sama gue.
Kamu baru pulang ya?
Kau pasti capek kan, Mas?
Aku udah siapin air panas buat kamu, nanti kamu mandi ya.
Kamu kenapa aneh banget?
Kok aneh sih, Mas?
Aku mau manjain suami.
Kasian baru capek pulang kerja.
Kamu gak suka?
Nanti kalau misalkan aku manjain Mas Nino.
Nanti kamu cemburu.
Jangan buka-buka handphone saya.
Aku cuma mau tahu.
Kau pergi sama siapa?
Kau bilang meeting kan?
Sama Pak Randy.
Tapi kenapa Pak Randy datang ke rumah?
Dan ngasih dokumen ke aku.
Kamu meetingnya jarak jauh?
Kamu keluar sama siapa? Wajar kan kalau istrinya mau tahu? Mama, tapi kenapa kamu minta izin?
Ke kamu kalau telpon masalah drama Elsa sama Nino.
Kenapa sih gak percaya banget sama suami lo sendiri?
Kok bisa sih Nino minta pisah rumah sama kamu?
Sementara kamu ini kan lagi hamil.
Nino tuh marahnya terlalu berlebihan, Ma.
Masa dia curiga sama kandungan aku cuma karena aku makan siang sama bos aku?
Elsa, kamu denger ya.
Papa nggak mau rumah tangga kamu sama Nino berantakan.
Karena kebohongan kamu.
Dan juga satu lagi.
Jangan menyeret Al sama Andin ke dalam urusan rumah tangga kalian.
Hampir aja gue lupa.
Aku pengen tanya deh.
Mamanya Al itu.
Masih di luar negeri atau enggak sih?
Loh, kenapa emangnya?
Kok kamu tiba-tiba jadi nanyain soal itu?
Aku pengen tahu aja sih, Ma.
Setahu papa sih masih di luar negeri.
Papa nggak tahu kenapa sampai sekarang belum muncul-muncul juga.
Ki, ini kenapa bahan masakan pada habis semua?
Aku bikin sarapan buat Mas Al apa?
Kiki belum belanja.
Soalnya kepala Kiki cenut cenut cenut cenut gitu ya.
Mas Al pasti nyari ini sarapannya mana.
Kok nggak ada sarapan buat saya?
Nyari sarapan ya, Mas?
Bahan-bahannya pada habis semua.
Eh, apa kita ke supermarket aja yuk?
Kamu mau nemenin aku nggak?
Ya terus siapa lagi?
Nanti kalau misalkan rumah kemalingan gimana?
Kamu mau emang?
Mbok yo Mas Al anterin Mbak Andin aja gitu loh.
Nanti kalau Mbak Andin di jalan kenapa-kenapa.
Bawa barang banyak banget.
Terus habis itu yang nolongin.
Eh, taunya cowok ganteng.
Gimana tuh, Mas?
Kasian sakit loh.
Mau ditemenin gak?
Saya mau pergi dulu.
Iya, rapi banget.
Ibu mau ke mana sih?
Saya mau belanja.
Mau bikin sesuatu.
Kan bisa nyuruh saya yang belanja.
Udah gak usah kamu di sini jagain Rena.
Rena, kamu sama suster ya.
Baik-baik, nurut sama suster, oke?
Yaudah, bye.
Ada Om Randy.
Ini pasti baru pertama kalinya ya Mas, kamu nemenin aku ke supermarket.
Udah belanja belanja aja.
Asalkan kamu tahu ya Mas, kalau misalkan suami nemenin istri belanja keperluan rumah.
200%. Jadi maksudnya kamu bilang saya tampan?
Di mata aku sih suami aku yang paling tampan di dunia sih, Mas.
Apalagi hari ini.
Udah sana belanja, nggak usah senyum senyum.
Thank you.
Bye.

Biasanya orang yang habis kemo.
Terapi kan bawaannya pengen makan yang.
Enak-enak ya. Semoga Indira lebih.
Tapi kalau saya masak.
Bikin sesuatu yang enak. Halo? Saya lagi
Ada urusan. Maaf, Mbak. Nggak apa-apa. Mbak, belanja? Iya. Sendirian?
Aja. Enggak kok, sama.
nah biasanya nih tante bikin ini untuk masak sup tim ayam
nanti tante share ya ke kamu ya resepnya
Aku mau beli ayam dulu.
Sebentar ya. Tante Andi, Ya ampun, Tante. Mama, kok bisa ada mama?
Baik, good, good, good. Kamu sama siapa ke sini belanja?
Juga. Iya, aku belanja juga sama suami aku. Mas? Mas? Mana suami kamu? Gak tahu. Gak tahu. Oke, lagi. Mungkin dia lagi nyari keperluan yang dibutuhin. Oke. Iya, tante juga lagi lihat-lihat nih di sini. Kamu

Gawat, kok bisa-bisanya ketemu.
Punya resep sup tim ayam enaknya. Ini ayam kampung.
Pejantannya. Oke, terima kasih ya. Terima kasih, Mas. Thank you. Masih ada lagi nggak?
Oh, mohon maaf, Bu, untuk stoknya tinggal itu aja. Tinggal ini aja, nggak ada stok lagi. Iya. Waduh, sayang ya. Yaudah.
Makasih ya. Thank you, Mas. Nah, biasanya nih tante bikin ini untuk masak sup tim ayam nanti.
Tante share ya ke kamu ya resepnya. Ya. Boleh, boleh, Tante. Nanti Tante share ke aku aja ya. Pasti dong. Next time lah aku bikinnya. Katanya ayamnya juga udah habis kan? Atau nggak kamu bawa aja deh. Nggak usah, Tante, nggak usah. It's Okay. Take it. Buat suami kamu. Moga-moga suami kamu seneng ya. Ya ampun, Tante baik banget sih. Oh, no problem. Seneng sekali Tante ketemu kamu di sini. Aku juga senang banget sama Tante ketemu di sini.
Pasti anak tante tuh bahagia banget sih.
Punya ibu yang baik banget kayak tante.
Gue harus buru-buru suruh Andin keluar nih.
Saya udah selesai bayar.
Saya tunggu di mobil sekarang.
Ya ampun Mas Al, ada aja sih.
Tante, maaf. Aku buru-buru nih.
Tante bisa cari di supermarket lain.
Makasih banyak ya, Tante ya.
Pak Randy ke sini sama siapa?
Saya lagi antar mama saya.
Ini ada Pak Randy, Mas.
Iya, saya juga lihat.
Udah ketemu tadi.
Yaudah, saya duluan ya.
Lama banget sih.
Ya kamu juga, Mas.
Kamu ngapain sih buru-buru?
Masuk ke mobil.
Oh iya, tadi aku ketemu sama Tante Rosa loh.
Udah berapa kali sih saya bilang.
Tapi dia tuh baik banget loh.
Ayam kamu penjantan ini harusnya tuh buat dia, Mas.
Tapi karena dia ngeliat aku buru-buru, aku langsung dikasih sama dia.
Kalau aja semua masalah ini nggak ada.
Harusnya gue seneng.
Bos hui hui her. Waduh. Nggak mungkin. Nggak mungkin. Nggak mungkin Uya kalah sama Mas Randy.
Kalau kata saya mah yang tampan udah pasti kalah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mbak Andin sama.
Mas Al belanja bareng.
Kan pengen jadinya.
Ya udah deh kalau gitu belanjaannya.
Sini Kiki beresin ya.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
Oh enggak, Mbak, udah sembuh. Apalagi.
Habis ngeliat Mbak Andin sama Mas Al belanja bareng.
Langsung ini penyakitnya blas.
Kiki ke belakang dulu ya, Mbak.
Yaudah, saya mau mandi dulu ya.
Tumben banget masalah handphone yang dipasswordin.
Aku ada urusan.
Dan kalau misalkan ini berhasil.
Aku bisa yakinin, kita nggak akan pusing lagi cari cara.
Supaya bisa nebus sertifikat rumahnya papa.
Elsa, tolong kamu jangan melakukan hal yang aneh-aneh lagi ya.
Mama udah berapa kali bilang sama kamu, tolong jangan gegabah.
Karena ujung-ujungnya pasti mama yang beresin semua masalah kamu.
Mama tenang aja ya.
Kali ini aku gak akan bikin mama repot lagi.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
Eros, aku seneng banget lihat kamu ke sini.
Aku tuh bosen tau gak, gak ada temen ngobrol.
Aku bawa sesuatu buat kamu, makanan enak.
Pasti kamu bosen kan makanan rumah sakit terus.
Makasih banyak loh, kamu mau repot-repot bawain aku makanan.
Gak repot sama sekali.
Kamu tuh dari dulu emang baik, Ros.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
Sama-sama, anytime.
Udah dong.
Aku juga nggak tahu.
Kasih aku umur sampai kapan.
Kamu harus niat sembuh.
Aku pengen banget lihat Michelle menikah.
Kamu tahu kan, Ros?
Dulu tuh Al sama Michelle cukup dekat kan?
Ya.
Aku ingat.
Al and Michelle quite close.
Apa Al sekarang udah punya pacar?
Setauku sih belum ya.
You know Al.
Ya, selalu gitu deh.
Kebanyakan mikir kayaknya dia.
Belum punya pacar.
No.
Aku tuh bakalan seneng banget.
Aku juga pengen ngeliat Al menikah sih.
Dia udah umur segitu juga.
Kalau enggak ya berarti belum jodoh.
Yaudah, kalau gitu kamu sekarang makan dulu.
Supaya kamu tambah seger, biar cepat sehat.
Aku siapin buat kamu ya.
Ya, tunggu sini.